Foto sebuah mobil yang terparkir di Bandara Adi Sumarmo, Boyolali, Jawa Tengah.
Menjadi viral di media sosial.
Penyebabnya mobil tersebut sudah parkir lebih dari 5 bulan.
Mobil ini berada di pojok timur tempat parkir mobil Bandara Adi Sumarmo.
Biaya parkir kendaraan roda 4 di sini Rp50.000 per hari.
Menurut catatan pengelola tempat parkir,
Mobil ini sudah berada di lokasi tersebut lebih dari 5 bulan.
Biaya parkirnya mencapai lebih dari 10 juta rupiah.
Selain mobil, ada juga satu motor yang sudah terparkir di bandara dalam waktu lama.
Setelah dihitung, biaya parkirnya 4
Pihak bandara sudah berusaha mencari dan menghubungi pemilik mobil.
Menurut manajemen PT Angkasa Pura I,
Pemilik mobil adalah warga Jakarta yang mengaku sedang mengalami kesulitan ekonomi. Oh iya.
Pemilik bisa mengambil kendaraan dengan menunjukkan bukti kepemilikan dan membayar biaya parkir.